Kok duduk di depan sih?
Bukannya duduk di belakang nemenin aku.
Kenapa jadi nyebelin aku?
Aku jadi gak enak.
Saya tuh mau menanyakan masalah alergi, Pak.
Soalnya banyak orang yang alergi.
Alergi logam, Pak.
Dulu saya pernah pakai jam tangan.
Padahal saya suka banget.
Tapi bapak nggak mau beliin saya jam tangan kan?
Pak Rijal yang baik sekali sama saya.
Pak Rijal nggak suka jam.
Bukannya saya nggak sopan.
Saya masih banyak kerjaan.
Saya takut nanti.
Mau permisi.
Saya punya jam tangan, Pak.
Bang Kiki. Bangunnya udah.
Sampai.
Neng.
Pi, kok duduk di depan sih?
Bukannya duduk di belakang nemenin aku.
Kenapa jadi nyebelin aku?
Aku jadi gak enak.
Sama saya, Pak Bos.
Rese lo, ganggu lagi tidur aja.
Baik, Pak Bos.
Buyar ya gue dah.
Ini barang angkat ini.
Jangan duduk aja lu.
Bilang sama si Selvi.
Kalau kurang kasih tau gue ya.
Baik, Pak Bos.
Udah, Sel, jangan dilamunin.
Cari yang baru.
Putus sama pacar itu biasa.
Dia aja tahu, udah jangan galau-galau lagi ya.
Ada yang nganterin makanan tuh.
Dari siapa tuh, Mas?
Ternyata udah punya tunangan toh.
Berarti dari tadi tuh dia lagi bayangin malam pertamanya.
Sel, kayaknya menu bintang 5 tuh.
Itu untuk kita.
Tunangan lo tajir banget.
Kata bapak.
Ah, gak ada kata bapak, kata bapak.
Udah.
enggak ada enggak ada
Ini kan buat kita.
Panggil teman-teman yang lain.
Bilang ada makanan enak gitu.
Dari tunangannya Selfie.
Gue boleh duduk di sini?
Udah duduk baru bilang.
Gue boleh duduk di sini?
Emang biasa kayak gitu ya?
Ini luar biasa.
Aku bukan cewek kayak gitu.
Tapi gue boleh dong duduk di sini.
Cewek yang gue suka.
lapar harus bokok
Bye.
internet timnya gampang

Gula sama kopi.
Masa depan anak gue terjamin.
Nggak penting deh.
Empi senang, hidupnya bahagia.
Itu yang paling penting.
Orang itu kalau senang nih.
Nah, kalau hidupnya tenang, lama kelamaan kelihatan cakep.
Senang jadi tenang.
Tenang lama-kelamaan.
jadi keliatan cakep
Cakep. Ah, Abang.
Kalau Empi nikah.
Rumah sepi dong.
Lu jago banget.
Jebak-jebak obrolan dah.